Syuting sinetron berjudul Terpaksa Menikahi Tuan Muda yang dilakukan di lokasi bencana erupsi.
Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur menuai kecaman warga pada Rabu sore. Salah satu adegan
Dalam sinetron yakni pertemuan antara Rebecca Tamara Gunawan yang berperan sebagai Amanda.
Aulia dan Leonardo Jabadan Konsul yang berperan sebagai David dinilai warga kurang etis.
Pasalnya, syuting sinetron dilakukan di posko pengungsian terpusat di Desa Penanggal, Kecamatan
Candipuro, Lumajang. Menurut saya sih kurang etis lah, karena ini kan tempat pengungsian, tempat bencana. Kalau hanya
Sekedar datang menyenangkan pengungsi sesaat ya ngapain juga, karena di sini kan juga mengganggu.
Mobilitas teman-teman relawan juga kan. Menanggapi protes warga, pihak Verona Pictures mengungkapkan
Lokasi bencana di Semeru dipilih karena
Sesuai dengan skenario sinetron yang bernilai kemanusiaan. Pihaknya juga sudah mengajukan izin.
Kepada Bupati Lumajang. Kita sudah mengajukan perizinan ke semua pihak, terutama ya kepada
Pak Bupati ya. Sementara Satgas Tanggap Darurat Bencana Erupsi Semeru mengaku persetujuan Bupati.
Lumajang dengan catatan harus berkoordinasi dengan Komandan Satgas.
Lantaran masih dalam tanggap darurat bencana Gunung Semeru. Karena ini masa tanggap darurat, kewenangan.
Operasi itu ada di Dansatgas, dalam arti ini Pak Danrem. Yang bersangkutan belum melapor ke Dansatgas.
Ini prosedur yang disalahi oleh yang bersangkutan. Aktris Rebecca Tamara yang terlibat dalam
Pembuatan sinetron tersebut meminta maaf karena telah mengecewakan sejumlah pihak. Dilihat di akun Instagram.
Pribadi Rebecca Tamara, ia juga tak mau membela diri dalam polemik ini dan turut berduka atas musibah.
Yang terjadi di Semeru. Hal serupa juga dilakukan aktor Leonardo Jabadan Konsul. Ia meminta maaf.
Jika telah menyinggung para korban saat proses syuting sinetron. Tim Liputan CNN Indonesia.